Kebakaran, kebakaran. Kebakaran.
Inilah rekaman video amatir warga saat terjadi kebakaran di Jalan Raja Wali Kelurahan 9 Ilir,
Kecamatan Ilir Timur 2, Palembang, Sumatera Selatan, Senin malam.
Kebakaran ini diduga akibat kompor gas menyambar bensin.
Akibatnya, satu orang bocah berusia 6 tahun meninggal dunia.
Sementara kakaknya mengalami luka bakar cukup serius dan dirawat di rumah sakit.
Berdasarkan keterangan keluarga korban, peristiwa kebakaran ini bermula saat ibu kedua korban Kordiah,
Tahun yang merupakan istri Rohim sedang mengisikan bensin ke dalam botol.
Namun pada saat itu kompor gas yang berada di dekat korban sedang hidup sehingga api dari kompor dengan cepat menyambar bensin.
Api pun langsung membakar warung milik Rohim.
Akibatnya, dua kakak beradik berada di dalam warung terjebak api.
Rohim bersama istri yang berada di lokasi berusaha.
Menolong, tapi api begitu cepat membesar hingga tak bisa berbuat apa-apa.
Kodariah yang merupakan istri Rohim juga mengalami luka bakar.
Namun yang terparah adalah kedua anak Rohim, yakni Nurul Fadilah 16 tahun dan Raffi 6 tahun.
Setelah mendapat perawatan intensif di rumah sakit, Raffi bocah 6 tahun mengembuskan nafas terakhir Selasa pagi.
Kak, ibu dan anaknya.
Ibu dan anaknya dirawat di rumah sakit.
Alami luka bakar ya?
Sekali lagi kami mengucapkan terima kasih kepada pihak Dinas Sosial.
Yang telah membantu kami dalam hal Kartu Indonesia Sehatnya.
Dan alhamdulillah pagi tadi sudah diaktifkan oleh pihak Dinas Sosial.
Kalau untuk kondisinya si Fadilah berapa?
Saat ini Raffi bocah 6 tahun telah dimakamkan di tempat pemakaman.
Pemakaman Umum Naga Swidak Selasa pagi.
Sedangkan kakaknya saat ini masih mendapatkan perawatan intensif di Rumah Sakit Bombaru Palembang.
Akibat luka bakar cukup serius di sekujur tubuhnya.
Hanif Hairandi, Palembang, Sumatera Selatan.